Rumah dinas Ferdy Sambo di Duren 3 Jakarta menjadi lokasi proses rekonstruksi pembunuhan Brigadir Yosua.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di sana, kita sudah terhubung dengan rekan saya.
Produser lapangan CNN Indonesia, Satrio Adi.
Satrio, bagaimana kondisi terkini di sana?
Apa saja fakta yang bisa terungkap dari rekonstruksi hari ini?
Ya, selamat sore Maifri, sampai dengan saat ini proses rekonstruksi di lokasi kedua
Yaitu di tempat kejadian perkara.
Rumah dinas Irjen Polisi Verdi Sambo ex Kadif Propam Polri masih terus berlangsung.
Sesaat yang lalu, sekitar 10 menit yang lalu, kami memantau memang baru ada 55 adegan yang diperankan.
Atau yang direkonstruksi, di mana rekonstruksi di lokasi kedua ini mulai sekitar pukul 2 siang tadi.
Setelah sebelumnya pada pagi hari pukul 10 sampai dengan zuhur atau saat sampai dengan pukul 12.
Rekonstruksi berlangsung di lokasi pertama, yaitu di rumah pribadi Ferdy Sambo di Jalan Saguling Raya.
Atau sekitar 300 meter dari lokasi saat ini.
Saat ini lokasi saat ini maksud kami rekonstruksi ini berfokus pada tempat kejadian perkara penembakan Ferdy Sambo.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Irjen Polisi Dedi Prasetyo selaku Kepala Divisi Humas Polri.
Pada hari ini ada 78 adegan yang akan direkonstruksi.
Menit yang lalu ada 55 adegan yang sudah diperankan.
Maka kurang lebih masih ada sekitar 20 adegan lagi yang masih harus kita tunggu.
Tadi saat tiba di rumah dinas Verdi Sambo di belakang saya ini.
Rekonstruksi dimulai pada saat tersangka yaitu Bripka Ricky Rizal dan juga Ferdy Sambo hadir dan terpantau atau terlihat dari CCTV.
Yang berada di sekitar lokasi kejadian perkara atau tepatnya di depan pos Satpam.
Dan kemudian rekonstruksi berlanjut di halaman rumah dinas Ferdy Sambo.
Yang bisa tergambar atau yang bisa dilihat oleh kami para awak media yang menunggu di lapangan.
Dari layar televisi yang dipasang di sini.
Ialah bagaimana Bribka Riki Rizal seperti mengarahkan begitu, mengarahkan korban yaitu Brigjen Polisi.
Maksud kami Brigadir Polisi Yosua untuk.
Masuk ke dalam rumah yang di mana.
Dalam rumah atau di ruang tengah dari rumah dinas Ferdy Sambo ini yang menjadi tempat penembakan.
Dan jika bisa dilihat di belakang saya, Mevri, ini saat ini kondisi atau situasi yang bisa diamati.
Yaitu kami para awak media masih setia menunggu dan juga melakukan peliputan.
Di mana kami hanya bisa sampai keluar pagar saja.
Tidak boleh melihat bagaimana proses rekonstruksi.
Saat ini proses rekonstruksinya itu sendiri sedang difokuskan di ruang tengah.
Yaitu di tempat penembakan, diduga menjadi tempat penembakan terhadap Brigadir Yosua.
Seperti tadi yang disebutkan bahwa ada 78 adegan yang akan direkonstruksi pada hari ini.
Di mana 16 adegan meliputi peristiwa di rumah Magelang begitu.
Yang tadi dari peristiwa di tanggal 4 Juli.
Di mana tanggal 4 Juli ini.
Diduga menjadi tanggal yang terjadi peristiwa yang menjadi motif pembunuhan Brigadir Yosua.
Kemudian pada tanggal 7 Juli saat perjalanan dari Magelang ke rumah Ferdy Sambo.
Tepatnya di rumah pribadi di Jalan Saguling.
Dan pada tanggal 8 Juli.
Di mana untuk rekonstruksi yang lokasinya di Magelang ini kemudian dipindahkan di rumah pribadi Ferdy Sambo di Jalan Saguling Raya.
Kemudian rekonstruksi dilanjutkan dengan 35 adegan di rumah Saguling.
Dengan perincian yaitu peristiwa yang terjadi pada tanggal 8 Juli.
Pada saat sebelum Brigadir Yosua ditembak begitu.
Tadi bisa terlihat bagaimana rekonstruksi menunjukkan para pelaku ini berkumpul di suatu ruangan.
di lantai tiga dari rumah pribadi brigadir yosua
di lantai tiga dari rumah pribadi brigadir yosua
Dan di situ dilihat bahwa di situ ada pembagian tugas antara siapa yang menembak.
Dan akan diberi apa yang bisa diberikan.
Yaitu ada uang 1 miliar rupiah kepada penembak, yaitu Brigadir.
Kemudian 500 juta kepada Kuat Ma'ruf.
Dan 500 juta kepada Bribka Riki Rizal.
Kami harus masih menunggu untuk proses rekonstruksi di lokasi kedua ini.
Yaitu di rumah dinas Ferdy Sambo. Mevri. Terima kasih atas laporan Anda, produser lapangan CNN Indonesia Satrio Adi yang melaporkan.